Federasi Badminton Dunia atau BWF mengirimkan surat permintaan maaf kepada pemerintah Indonesia.
Usai dipaksa mundurnya atlet Indonesia di ajang All England 2022.
Lalu apakah permintaan maaf tersebut cukup mengobati kekecewaan timnas Indonesia?
Jika tidak, apakah Indonesia berniat menempuh upaya lebih jauh untuk kelanjutannya?
Bergabung bersama saya malam hari ini, Ricky Subagja, manajer tim bulu tangkis Indonesia.
Selamat malam, Mas Riki.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Dan juga kami masih akan mencoba menghubungi Pak Gatot Dewa Broto, Sekretaris Kemenpora, Mas Riki.
Yang tadi sudah mengkonfirmasi untuk hadir, tapi masih ada kendala untuk komunikasi.
Saya akan ke Mas Riki sambil menunggu Pak Gatot.
Oke, jadi BWF sudah mengirimkan permohonan maafnya.
Saya akan langsung tanya dengan pihak yang tersakiti dan langsung dikecewakan.
Oke, cukupkah permohonan maaf ini?
Ya, saya rasa memang sangat tidak cukup.
Kalau permohonan maaf itu sudah memang seharusnya dilakukan.
Tetapi yang justru kita harapkan pada saat memang di sana.
Sewaktu kita memang setelah mendapatkan kabar, kita mendapatkan email dari NHS.
Nah, seharusnya kalau memang panitia All England dan juga BWF ini masih menginginkan Indonesia ikut terus bertanding.
Seharusnya mereka baik panitia All England ataupun BWF ini.
Sangat sangat harus memperjuangkan kita.
Untuk mereka berkomunikasi dengan NHS, bagaimana katakanlah kita dites ulang.
Karena tes sebelumnya juga kita dinyatakan negatif.
Nah, ini justru yang kita harapkan dari panitia All England dan juga BWF, Mbak.
Oke, apakah kalau tidak cukup tadi yang diharapkan selain itu,
Banyak juga pihak yang menyerukan bahwa oke, pemerintah Indonesia harus tegas.
Untuk mengambil kelanjutan upaya hukum seperti misalnya kemarin juga.
Sudah disuarakan ya oleh Ketua NOC ada Raja Okto kepada CIS.
Bahwa bisa saja melaporkan BWF ini ke arbitrase internasional.
Apakah itu juga cukup dan menjadi salah satu saran dari Ricky Subagja?
Dan juga kawan-kawan dari atlet yang kemarin dikecewakan ini?
Ya, yang pasti saya terima kasih untuk Jokowi ya.
Apa namanya, dengan permasalahan untuk mengajukan apa namanya.
Atau kemudian laporkan ke pengadilan internasional.
Namun memang kita tetap bahwa bagaimana harapan-harapan kita.
Terjadinya kondisi seperti ini itu ada catatan-catatan yang penting.
Ataupun fakta-fakta, bukti-bukti yang memang nyata.
Nah, ini yang katakan untuk bagaimana kita terhadap BWM.
Oke, sejauh ini dari mulai rekan rekan dari tim Indonesia berada di Inggris.
Sampai sudah tiba lagi di tanah air, komunikasi yang sudah terjalin.
Kemudian bentuk koordinasi dari PBSI sendiri dengan Kemenpora.
Untuk membawa misalkan kasus ini ke upaya yang lebih jauh lagi?
Sudah terjalin itu koordinasi dan komunikasi itu, Mas Riki?
Ya, pada saat kita di sana memang kita hanya mengusulkan.
Bahwa bagaimana yang pertama setelah mendapatkan email itu dari NS.
Bagaimana supaya kita minta dites ulang, ya harapan-harapannya.
Dan itu kita sampaikan di sana. Kita pulang dan karena kita sudah 5 hari di sana.
Interaksi dengan yang lain-lain, dengan negara yang lain hari di.
Karena peserta All England ini satu hotel yang sama dengan kita.
Kita meminta keseluruhannya di tes PCR dan ketiganya, kalau keduanya dipending dulu.
Selama menunggu hasil, dan ketiganya kalau tidak bisa dilakukan itu.
Namun memang ini tidak bisa dipenuhi oleh panitia All England dan juga BWF.
Tidak memperjuangkan untuk itu. Seluruhannya memang ini tanggung jawab daripada NHS. Ya.
Untuk itu, karena NHS ini daripada pemerintahan Inggris, jadi government to government.
Duta Besar juga berkomunikasi, sempat saya juga sempat dengan Menlu.
Pak Sesmenpora juga Pak Gatot kita komunikasi dan akhirnya memang Pak Desa sebagai.
Dubes Inggris di Indonesia di sana memperjuangkan harapan harapan tim kita di sana.
Ya, tetapi pada saat kita terus berkomunikasi, keputusan tadi tidak bisa dipenuhi dan secara otomatis.
Memang kita dipaksa mundur ya, yang akhirnya kita tidak turun, tidak bisa melanjutkan pertandingan.
Setelah itu kita fokus untuk bagaimana mungkin kita kembali ke tanah air.
Alhamdulillah sebelum waktunya kita bisa kembali ke tanah air setelah dubes kita, Pak Desa, memperjuangkan seperti ini, bahkan jadi jaminan terhadap.
Kita lebih awal dari yang sebelumnya, tanggal 23.
Mas Riki, kalau komunikasi dengan BWF sendiri sejauh ini selama polemik ini paling tidak ya seminggu terakhir seperti apa?
Komunikasi terakhir dengan BWF sendiri kapan?
Ya, kalau saya di sana memang dengan panitia dan sudah memutuskan NHS kebijakan ini tidak bisa diganggu gugat.
Memang panitia All England dan juga BWF tangan lain maaf tadi.
Nah, untuk komunikasi di BWF itu pengurus dan ketum umum kami ya.
Nah, ini komunikasi itu, tetapi pada saat saya di sana memang komunikasi hanya dengan, akhirnya hanya dengan Pak Duta Besar, Pak Desa.
Bagaimana segera mungkin saya kembali atau kembali ke air.
Itu saja sih, Mbak.
BWF dan apa namanya proses ke depan, itu PBSI juga sudah menyiapkan langkah-langkah.
Namun terus terang saya belum secara langsung terlibat dalam pembicaraan.
Namun saya sudah melakukan kronologis.
Ya, dari awal kita berangkat, kedatangan di sana, sampai dengan kita ya dinyatakan dipaksa mundur di kejuaraan.
Nah, ini kronologis yang sudah kita sampaikan ke Pak Alex sebagai ketua harian.
Dan juga lapor kepada ketua umum kami, PBSI Jakarta.
Jadi sama sekali tidak ada kontak yang terjalin langsung begitu ya?
Kan sebenarnya yang paling dirugikan ini yang berhubungan langsung kan Mas Ricky dan juga rekan-rekan teman-teman atlet kita.
Jadi selama ini tidak ada ya dari BWF langsung itu sendiri?
Pada saat di sana kita berdebat dengan panitia.
Ya, alasan-alasan apa namanya, karena pada saat itu kan sudah di hari pertama itu tim kita sudah bermain.
Bahkan memang pada saat saya berdebat dengan panitia itu.
Dan Hendra sedang melanjutkan pertandingan, sedang bermain.
Tapi intinya mereka menyerahkan bahwa ini keputusan AS harus dilakukan.
Segera mungkin tim Indonesia harus kembali ke hotel setelah.
Indra selesai. Komunikasi dengan BWF.
Saat hari pertama ini tidak terjalin.
Karena secara langsung di situ panitia pertandingan.
Dan harus segera mungkin kembali ke hotel.
Setelah menunggu latihannya nggak selesai, kita kembali ke hotel dengan kaki.
Sampai dengan sel.
Dan untuk selanjutnya ada komunikasi komunikasi.
Dengan terus PBSI.
Hubungan Luar Negeri yang mana memang yang.
Dan bahkan juga dengan Presiden Badminton Asia.
Mas Riki, satu minggu terakhir paling tidak.
Pasca kita dengar kasus atau insiden yang menimpa atlet Indonesia di ajang All England.
Ini kan semua terfokus pada pemberitaan.
Dipaksa mundurnya, itu inti ceritanya.
Tapi kalau tadi kita putarkan juga dari salah satu atlet kita ada Greysia Polii.
Menyatakan bahwa selain meminta BWF ini untuk bertanggung jawab, tidak hanya minta maaf saja.
Merasa mendapatkan perlakuan yang tidak adil katanya di Inggris.
Boleh sedikit disampaikan kepada kami.
Apakah ketidakadilan yang dirasakan oleh Mas Riki dan juga atlet atlet kita di sana selama berada di Inggris kemarin?
Ya, izinkan saya juga untuk menyampaikan hal-hal yang dekat keadilan.
Yang pertama memang kita tidak, intinya mengikuti apa yang di apa namanya NHS.
Isolasi mandiri.
Karena itu sudah urusan government to government.
Ada ketidakadilan yang kita yang pertama selama 5 hari kita.
Tentu kita sudah hari pertama kita tes.
Yang satu hari kita.
Menunggu hasilnya dan memang hasilnya alhamdulillah negatif.
Pada saat hari pertama itu ada tiga negara.
Yang ini COVID, itu negara Denmark, Thailand, dan India.
Jadi tiga negara itu tujuh orang, ada pelatih, ada official.
Nah, kita menunggu dari tujuh orang ini, dari tiga negara ini.
Karena di panitia.
Ada manager meeting. Manager meeting pertama hanya menyampaikan.
Ini jadi meeting dipending, ditunda hingga hari besok.
Pertandingan pun seharusnya juga.
Seharusnya pagi di hingga.
Karena menunggu hasil tes ulang dari tujuh atlet.
Dari yang tiga negara, Denmark, Thailand, India.
Nah, ini mereka mendapatkan keringanan atau mereka mendapatkan.
Apa namanya, begitu luar biasa panitia pada saat itu menunggu hingga dipending.
Baik milik ataupun perbandingan.
Nah, kenapa Indonesia dengan kondisi seperti ini?
Kita meminta PCR pun tidak bisa dilakukan.
Seharusnya juga berjuang untuk.
Bagaimana kalau memang Indonesia diharapkan tetap.
Terus mengikuti kejuaraan ini.
Seharusnya panitia All England dan juga BWF.
Untuk terus bisa Indonesia bertanding.
Yang kedua, pada saat tes ulang mereka.
Yang kita tahu persis karena kita di Indonesia satu lantai.
Dengan tim dari Thailand.
Mereka tes hanya dikasih alat saja.
Dan tidak didampingi oleh tim medis.
Nah, kita bisa.
Apa namanya, tanpa didampingi.
Tanpa didampingi tim medis.
Kita bisa dibayangkan seperti apa hasilnya.
Semuanya dinyatakan clear.
Dan All England dilanjutkan pertandingan.
Ya, dibuka di hari pertama.
Ketiganya ada tim Turki yang memang.
Satu pesawat dengan kita.
Tetapi mereka melanjutkan pertandingan.
Ada pun memang yang dari Turki ini yang.
Berita Indonesia yang terjadi.
Itu ramai ya dibicarakan.
Sehingga keesokan harinya.
Dinyatakan withdraw atau dinyatakan walk over.
Hal-hal seperti ini, Mbak, yang mengakibatkan.
Ketidakadilan ya, merasa.
Support atau meng-backup kita.
Supaya bagaimana Indonesia terus.
Bisa ikut bertanding.
Dengan tes dulu.
Tapi ini tidak bisa dilakukan.
NHS dan sesegera mungkin harus kembali ke hotel.
Berkaca pada kasus All England kemarin.
Akhirnya kita pada.
Di satu pembahasan juga.
Bahwa ketika kita melakukan kunjungan ke negara lain.
Belum tentu kita mengetahui kan.
Bagaimana regulasi penanganan pandemi COVID-19.
Karena di setiap negara itu pasti berbeda-beda.
Nah, ketika teman-teman dari tim Indonesia kemarin.
Datang ke Inggris untuk bertanding.
Tidak mendapatkan informasi terkait ini.
Apalagi kan kalau memang.
Regulasi di Inggris sendiri.
Memang ada regulasinya.
Jika memang salah satu.
Atau berada di satu pesawat.
Yang sama dengan pasien positif COVID-19.
Nah, ini harusnya juga bisa menjadi.
Buat kita ke depannya.
Kemungkinan kan ada Olimpiade Tokyo nih.
Dalam waktu dekat?
Yang pasti.
Kita sebelum berangkat di tanggal 12 kita sudah melakukan PCR, dan bahkan memang kebetulan.
Ada vaksin kedua di sebelah kita.

di sebelah kita
Sampai sana juga.
Tadi saya
Kepentingan.
Regulasi daripada NHS.
Semuanya kan harus dilengkapi.
Atau 7 hari.
Ini sudah diinformasikan.
Harus sudah tiba.
Hal-hal yang terjadi.
Ini yang dilakukan.
Beberapa minggu lalu. Minggu.
Tim kita datang.
Dengan baik.
Ini tidak dilakukan.
Kalau kita tidak tahu.
Kalau pada saat penerbangan kita.
Seseorang yang terinfeksi.
Kan kita tidak bisa.
Kita mengira bahwa.
Seluruhnya penerbangan ini.
Yang tiba di Birmingham ini.
Yang 10 hari sebelum.
Ini sudah hadir.
Atau sudah datang.
Yang tidak disampaikan.
Oleh panitia regulasi.
Memang ada beberapa.
Seperti Mas Riki.
Kita sudah 5 hari di sana.
Ya itu tadi.
lima hari di sana
Karena memang satu hotel semua.
Selayaknya memang dites semua.
Dari suara-suara di lini masa.
Pasca dipaksa mundurnya.
Di All England kemarin.
Bahwa Presiden BWF ini.
Merupakan mantan atlet Denmark.
Yang kita tahu.
Merupakan musuh bebuyutan Indonesia.
Diduga mempengaruhi kebijakan.
Apa yang terjadi?
Dengan tim Indonesia kita kemarin?
Merupakan mantan atlet Denmark.
Yang merupakan musuh bebuyutan Indonesia.
Suara di lini masa ini.
Kemarin di ajang All England.
Paul Erick ini kan juga.
Sama-sama dapat olimpiade.
Bisa saja, Mbak.
Dugaan-dugaan seperti ini.
Dan sangat wajar.
Karena memang tadi.
Ataupun BWF ini.
Tidak memperjuangkan kita.
Kalau memang kita diharapkan.
Kita melakukan tes ulang.
Bagaimana fight mereka.
Kalau betul-betul Indonesia.
kita di dalam all england dua ribu dua puluh satu
Karena musuh bebuyutan lah.
Sebagai Presiden BWF.
Bagaimana kalau
Dengan 12 atlet.
Raven dan Melati.
Mas Ricky Subagja.
Banyak sekali yang harus diluruskan.
Di luar sana.
Banyak sekali spekulasi.
Yang berujung pada tim.
Harus patuh pada regulasi.
Kita menanti ya.
Tambahan aja.
Supaya segera mungkin.
Tim kembali ke tanah air.
Karena saya tahu.
Yang begitu luar biasa.
Tidak bisa dirasakan.
Bagaimana segera mungkin.
Kembali ke tanah air.
Dari yang dijadwalkan.
Tim atlet Indonesia.
Yang sudah berjuang.
Nama Indonesia selama ini.
Ada solusi yang tepat ya.
Dari ini semua.
Mas Ricky Subagja.
Sudah bergabung dengan kami malam.